Waktu berputar sangat cepat.
Bagi ibu, 24 jam saja rasanya tidak cukup untuk melakukan semua aktivitas.
Tiba di kantor secepatnya adalah tujuan ibu.
Berjalan ke ruangan saja, ibu malas sekali untuk bergerak.
Lift selalu menjadi pilihan terbaik ibu.
Waktu istirahat? Ya.
Hampir tidak punya.
Makanya, makanan praktis dan minuman manis selalu jadi favorit ibu.
Gaya hidup yang ibu jalani telah melemahkan jantung ibu.
Jangan seperti ibu ya, Nak.
Kamu harus jalani hidup sehat.
Yang belum pernah.
Ibu lakukan sebelumnya.
Sayangi jantungmu, Nak.
Nasihat terakhir ibu akan selalu kuingat.
Gaya hidup sehat adalah kunci hidup bahagia.
Kini dan nanti.